Per 1 Februari 2022, Anda tidak akan lagi menemukan Malioboro yang ramai dan penuh sesak seperti ini.
Warna-warni pernak-pernik, beragam baju yang digantung dan digelar pedagang.
Hingga riuh tawar-menawar antara pedagang dan pembeli di sepanjang trotoar pertokoan.
Kini sudah berganti tempat.
Benyamin adalah satu dari ribuan pedagang kaki lima yang dulu menjajakan dagangan di trotoar Malioboro.
Kini harus memindahkan seluruh jualannya ke teras Malioboro.
Tempat baru yang disediakan Pemprov DIY untuk pedagang kaki lima.
Meski dibayangi ketakutan akan mengalami kecil pendapatan dan sepi pembeli di tempat yang baru,
Benyamin hanya bisa pasrah akan keputusan relokasi.
Meski begitu, Pemprov Daerah Istimewa Yogyakarta menjamin di tempat yang baru,
PKL tidak akan sepi pengunjung dan pembeli.
Bagaimana kita juga mereka membuat atraksi-atraksi yang membuat teman-teman atau masyarakat itu hadir di sini.
Itu kan atraksi yang manajemen atraksi ini kan juga menjadi bagian untuk mempromosikan.
Kita.
ya media seperti teman teman ini kan netizen atau ini kan bagian yang senang
Ya, seperti teman-teman ini kan netizen atau apa, ini kan bagian yang sama. Yang selanjutnya bagaimana kita juga memberikan fasilitas promosi itu dari sisi saat mereka melakukan transaksi. Sejak Selasa,
Sekitar 1.800-an pedagang kaki lima Malioboro perlahan-lahan mulai memindahkan dagangan mereka ke teras Malioboro.
Ini merupakan bagian dari restrukturisasi kawasan Malioboro yang akan dijadikan jalur pedestrian.
Nantinya, trotoar Malioboro yang selama ini ditempati pedagang akan dikembalikan kepada pemilik toko dan fungsinya dipulihkan sebagai tempat pejalan kaki.
Pemprov DIY berharap pengembalian fungsi trotoar Malioboro akan menambah kenyamanan wisatawan yang mengunjungi kawasan ini.
Wahyu Yuniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.